Maka rasa-rasanya kalau saya melihat cara Ibu berkomunikasi, terjemahan bebas saya, kita tidak akan di sana tapi kita menghormati.
Kita akan menjadi partner yang baik sehingga check and balances-nya akan berjalan.
Iya, tadi menyampaikan pada kami mereka ikut.